Dan saat ini kita juga terhubung melalui sambungan telepon dengan Kepala Badan Intelijen Negara Sutiyoso.
Selamat pagi Bang Yos, ini sudah memasuki musim Lebaran.
Apakah insiden ini juga luput dari deteksi BIN?
Jadi ini adalah perubahan strategi global dari ISIS. Gitu ya.
Kita sudah mendeteksi lama lah, kita kan bukan bekerja sendiri ya.
Karena kita ada community intelligence dengan berbagai negara kan gitu.
Jadi saat ini ya di medan pertempuran di Irak maupun Syria.
Pusat konflik ISIS ini, itu kekalahan-kekalahan terus secara beruntun dia alami. Gitu.
Kota-kota, wilayah-wilayah yang tadinya dia kuasai sudah bisa direbut kembali.
Oleh pasukan pemerintah yang didukung oleh sekutu, gitu, terutama dimotori oleh Amerika. Gitu.
Nah, yang terjadi di sana itu seperti itu.
Karena itu.
Dia merubah strategi untuk menyerang negara-negara musuh dia.
Negara yang dianggap musuh dia, ya, termasuk sekutu tentunya.
Untuk menyerang di wilayahnya masing-masing, itu yang terjadi.
Nah, seperti serangan terhadap Paris, ya, terhadap Istanbul.
Kemarin itu Madinah dan juga Jeddah, itu semuanya adalah alian strategis seperti itu.
Nah, itu bisa dikirim oleh personel dia yang
Dari Irak maupun Syria ya, untuk datang ke tempat negara sasaran.
Tetapi juga bisa dilakukan oleh para simpatisan yang di ada negara masing-masing.
Seperti Indonesia itu saya kira adalah simpatisan ISIS.
Oke, berarti Anda konfirmasi ini adalah ISIS ya yang melakukan bom bunuh diri di Solo pagi ini?
Jadi kelompok yang ada di sini itu kan simpatisan ISIS yang belum sempat berangkat.
Syria maupun Syria.
Tetapi juga ada mantan kombatan yang datang dari Syria.
Yang sekarang ini berkeliaran di Republik.
Karena itu satu hal yang segera kita lakukan adalah.
Segera saja itu revisi undang-undang terorisme itu.
Undang-undang terorisme yang kita miliki itu sangat, sangat mengekang ruang gerak aparat kepolisian dan intelijen.
Terima kasih Sutiyoso, Kepala Badan Intelijen Negara sudah bergabung dengan CNN.